Pada pemusatan latihan yang dimulai sejak 1 Februari ini.
Pelatih asal Serbia, Rajko Toroman, menekankan pada pemantapan sistem offense dan defense yang diinginkannya.
Berbeda dengan skuad yang tampil di jendela kedua kualifikasi FIBA Asia di Bahrain akhir November tahun lalu.
Kali ini Toroman kembali memanggil center muda Indonesia Derek Michael dan shooter Satria Muda Sandi Ibrahim.
Keduanya mengganti posisi Vincent Kosasih dan Juan Laurent.
Sangat bersyukur mendapat kepercayaan dari pelatih untuk bergabung bersama timnas nanti untuk bertanding di Doha.
Saya berusaha maksimal untuk memberikan kontribusi yang maksimal dan membantu meraih kemenangan di Doha nanti.
Di jendela ketiga kualifikasi FIBA Asia 2021 yang akan berlangsung di Qatar 18 hingga 22 Februari.
Timnas basket Indonesia akan tampil 3 kali melawan Korea Selatan, Filipina, dan Thailand.
Meski masih dalam situasi pandemi, kondisi fisik dari 12 pemain yang dipanggil dalam kondisi cukup prima.
Hal ini dikarenakan seluruh pemain sudah berlatih di klubnya masing-masing sebagai persiapan jelang tampil di IBL.
Kita yang pasti meraih kemenangan sama Thailand, itu udah pasti.
Untuk melawan Filipina dan Korea pastinya kita akan memberikan perlawanan yang sengit lah.
Ya diharapkan pasti membuat kejutan pastinya.
Sebenarnya, apa pun hasil di jendela ketiga kualifikasi.
FIBA Asia ini tidak akan mempengaruhi posisi Indonesia.
Yang sudah pasti lolos sebagai tuan rumah kejuaraan FIBA Asia Agustus 2021. Erlangga Wisnuaji,